Mendorong pengembangan talenta anak-anak muda Papua, Presiden Joko Widodo meresmikan Papua Youth Creative Hub di Jayapura, Papua.
Jokowi berharap lahirnya PYCH akan bisa memberikan kesempatan anak muda Papua yang mempunyai kreativitas dan inovasi untuk terus berkembang dan dapat memberikan kesejahteraan serta kemajuan Papua.
Presiden Joko Widodo membuktikan lagi perhatiannya yang besar kepada Papua.
Kali ini dengan meresmikan sarana pengembangan generasi muda Gedung Papua Youth Creative Hub atau PYCH di Jayapura, Papua yang juga sekaligus pertama di Indonesia.
Gedung ini diresmikan Presiden Jokowi bersama sejumlah pejabat.
Di antaranya Kepala Badan Intelijen Negara Budi Gunawan.
Prabowo Subianto.
Kepala Staf Kepresidenan Muldoko.
PLH Gubernur Papua M. Ridwan Rumasukun.
Dan perwakilan PYCH.
Yang juga merupakan tokoh pemuda Papua.
Jokowi mengaku bangga program kerja yang telah dilaksanakan oleh anak muda PYCH di berbagai sektor.
Mulai dari industri kreatif, kria, pertanian,
Pendidikan hingga kesehatan dapat berjalan dengan baik.
Karena saya melihat peluang, opportunity, kesempatan di tanah Papua masih sangat besar sekali.
Untuk bisa anak-anak muda masuk.
Dan ini kita harapkan dapat memberikan peningkatan kesejahteraan.
Memberikan peningkatan kemajuan kepada masyarakat Papua yang kita cintai.
Sementara itu, Kepala Badan Intelijen Negara Budi Gunawan mengatakan,
Anak muda Papua akan menjadi motor penggerak di berbagai sektor kehidupan di Papua.
Budi Gunawan optimis akan lahir anak-anak muda dengan prestasi dan reputasi mendunia.
Yang berasal dari Papua Youth Creative Hub atau PYCH.
Papua memiliki tempat khusus di hati Bapak Presiden.
Tiada henti Bapak Presiden, Bapak Jokowi.
Selalu mencurahkan.
Kemudiannya.
Untuk kemajuan dan kesejahteraan masyarakat Papua.
PITS mempunyai visi dan misi agar anak-anak muda Papua menjadi motor penggerak.
Di berbagai sektor kehidupan Papua melalui kemitraan secara nasional maupun internasional.
Oleh karenanya, kami semua optimis.
Ke depan akan lahir anak-anak muda Papua dengan prestasi dan reputasi mendunia.
Yang berasal dari Papua Youth Creative Hub ini.
Rencananya, gedung sarana pengembangan generasi muda sejenis.
Juga akan dibangun di Papua Barat, NTT, Aceh, dan Maluku.
Dengan dukungan kementerian dan lembaga.
Sebelum peresmian, Jokowi sempat mengunjungi berbagai sarana di PYCH.
Presiden juga sempat berbincang melalui video konferensi.
Dengan anak-anak muda PYCH di sejumlah wilayah di Papua hingga Papua Barat.
Tidak hanya itu, Presiden Jokowi juga menandatangani prasasti.
Dan menanam pohon sebagai bagian dari peresmian PYCH.